Masyarakat preman yang belum insaf. Gue tahu gue preman.
Gue yakin suatu saat nanti gue insaf, Dul. Hah? Adul nggak salah dengar.
Adul bantu-bantu Cepopon.
Terus ngeladenin pelanggan.
Pokoknya apa aja deh.
Pokoknya bantu Cepopon.
Boleh ya, Cak?
Nanti kamu teh ujung-ujungnya.
Minta makan gratis.
Cepopon jangan suudzon.
Nggak ada bayaran nggak apa-apa.
Tanpa pamrih pokoknya.
Boleh ya Cepopon ya.
Adul udah dapat ilmu baru.
Sama sahabat Adul Soleh.
Untuk memuliakan orang tua.
Memangnya Cepopon teh orang tuanya Adul?
Tapi kan Adul udah nganggep.
Orang Fadul.
Boleh ya dulu manggil.
Ih, teu hararayang. Ih.
Gak mau maksudnya.
Pokoknya Cepopon tuh.
Buat Adul berjasa banget.
Adul udah dikasih makan.
Kamu dikasih makan.
Tapi itu tidak gratis.
Dimasukin ke bon.
Pantesan banyak banget.
Pokoknya tuh Cepopon.
Intinya udah Adul anggap.
Sebagai orang tua.
Kamu mau ngapain juga?
Mangga bebas.
Ah, biar itu ada.
Yang beresin aja siapa, Wan?
Mandinya.
Adul juga nggak punya duit.
Nanti dihitung utang.
Suatu ketika Alqomah sakit keras.
Maka istrinya pun mengutus.
Mengirimkan pesan kepada baginda Rasulullah SAW.
Mengenai keadaan Alkoma yang sedang sakit.
Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Mengutus tiga orang.
Dan juga Bilal bin Rabah.
Untuk melihat keadaan Alqamah.
Pergilah ke rumah Alqomah.
Mengucapkan la ilaha illallah.
Maka mereka bertiga berangkat ke rumah Alqomah.
Pada saat tiba di rumah Alqomah.
Ternyata Alqomah sudah dalam keadaan nazar.
Maka segeralah mereka mentalkin.
maka segeralah mereka mentalkin
Ternyata lisan Alqamah.
Tidak dapat mengucapkan la ilaha illallah.
Padahal Alqomah itu termasuk orang yang taat sholat.
Dari durhakanya dia kepada ibundanya.
Yang tua dan renta.
Bagaimana kita
Sebagai umat muslim.
Harus menghargai, menghormati.
kok berhenti disini
Udah, Ibu turun di sini.
Masa kamu ngebiarin ibu kamu jalan sendirian?
Kan barusan dengar ceramah.
kan barusan dengar ceramah
Bukan urusan lu.
Gue lagi buru-buru.
Biar Soleh bantu ya.
Gak apa-apa, Soleh.
Ibu bisa kok.
Kalau gitu Ibu permisi ya.
Di warung. Saya tahu, Bu. Pokoknya.

Keluar rumah ketemu sama penyakit sampah.
Masyarakat.
Preman yang belum insaf. Gue tahu.
Tiap Adul ngajakin sholat kamu, kamu nggak alasan sakit perut.
Terus kalau kamu mau insaf, harusnya tuh Adul sering lihat sepatumu ini parkir di depan masjid.
Gak pernah dulu ngeliat sepatumu ada di depan masjid.
Jadi omonganmu itu basi.
Kan lu sendiri yang bilang hidayah itu harus dijemput.
Lagian Dul, gue sengaja deketin si Soleh.
Bukan berarti gue ingin merubah Soleh kayak dulu lagi.
Tapi yang ada gue mau mencoba berubah menjadi soleh.
Emangnya nggak boleh apa, Dul?
Kalau gue insap.
Dul, kalau gua nih cuman acting, udah lama aku jadi artis, Dul.
tak kasih tersenyum
Orang kalau tobat itu beneran.
Sekarang Soleh udah tahu.
Ternyata Rasulullah penuh dengan perjuangan untuk meluruskan umatnya.
Ternyata susah banget mengajak orang ke jalan kebaikan.
Padahal warga baru aja dengar ceramah dari Abi.
Ternyata masih berbuat dosa juga.
Soleh merasa berdosa karena nggak bisa negur warga.
Tapi Soleh takut juga karena nggak bisa negur mereka.

Kalau Soleh nggak negur mereka.
Bisa-bisa kampung ini jauh dari Allah.
Soleh gak mau.
Kampung ini dimurkai sama Allah Subhanahu wa.